Aksi Cepat Tanggap ACT menggandeng Majelis Ulama Indonesia untuk mengembangkan kerjasama di bidang pangan, ekonomi, pendidikan, dan kesehatan.
Sinergi ulama dan umat ini diharapkan bisa mengurangi beban masyarakat dan pemerintah yang dihantam pandemi COVID-19.

sinergi ulama dan umat ini diharapkan bisa mengurangi beban masyarakat dan pemerintah yang dihantam pandemi covid sembilan belas
sinergi ulama dan umat ini diharapkan bisa mengurangi beban masyarakat dan pemerintah yang dihantam pandemi covid sembilan belas
sinergi ulama dan umat ini diharapkan bisa mengurangi beban masyarakat dan pemerintah yang dihantam pandemi covid sembilan belas
Muhsinin. Gerakan ACT yaitu seperti itu sudah. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin ardas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Yang semua itu memang disediakan untuk orang-orang yang takwa. Siapa orang takwa yang dimaksud ini? Adalah alladzina yunfikuna fis sarra wad-dharra. Orang yang selalu menginfakkan baik dalam keadaan sempat maupun keadaan sempit. Ya. Keadaan sempit pun dia infak, yunfikuna. Apalagi dalam keadaan lapang dan sempat. MUI menilai pentingnya membangun